Argentina mengalami gelombang panas ke-10 sejak November kemarin.
Dan menjadikan musim terpanas dengan suhu yang sangat tinggi dengan sedikit curah hujan.
Menurut para ahli, gelombang panas ini akan terus berlanjut hingga musim gugur.
Layanan Meteorologi Nasional melaporkan bahwa ini adalah musim terpanas sejak
Hingga cuacanya sudah mencapai 40 derajat Celcius.
Dan diduga akan bisa bertambah panas karena diprediksi curah hujan tidak akan datang dalam waktu dekat.
Selain kekeringan dan sulit air, terjadi pemadaman listrik di sebagian wilayah Argentina.
Dari data, lebih dari 150 ribu pengguna tidak memperoleh aliran listrik di ibu kota Argentina.
Fenomena suhu panas juga terjadi di Indonesia.
Beberapa hari terakhir. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Memprediksi kondisi ini akan terjadi pada bulan Juni hingga Agustus mendatang.
BMKG memprediksi kondisi atmosfer di Indonesia bagian selatan pada bulan Juni hingga Agustus mendatang.
Akan semakin kering sehingga minim potensi hujan.
Kondisi ini pun membuat suhu udara siang hari di sejumlah wilayah diprediksi akan cenderung lebih panas.
NTB, dan NTT menjadi sejumlah wilayah yang diperkirakan memiliki suhu yang cenderung lebih tinggi dari wilayah lainnya.
Sementara untuk wilayah DKI Jakarta diperkirakan akan mencapai suhu maksimum hingga 35 derajat Celcius.